Salah satu wilayah yang dilanda krisis air bersih adalah Kelurahan Jabungan,
Kecamatan Banyumanik, Semarang.
4 hari terakhir, debit mata air dan sumur milik warga di wilayah perbukitan itu terus menyusut.
Air sumur menjadi kotor, bercampur lumpur, dan tak layak dikonsumsi.
Sisa air sumur hanya dipakai untuk mandi dan mencuci.
Tandon air bersama juga sudah kosong.
Warga harus antre bergiliran menampung aliran air kecil dari sumber air Gunung Penggung.
Warga mengaku, wilayah mereka memang langganan krisis air saat musim kemarau tiba. Terjadi kekurangan air ini maksudnya 4 hari ini.
Berdasarkan data BPBD Semarang, sejumlah wilayah di 4 kecamatan di Semarang Atas.
Selalu mengalami krisis air di musim kemarau.
Antara lain Kelurahan Jabungan, Sukorejo, Rowosari, dan Sadeng.
BPBD meminta kepala desa atau lurah setempat segera melapor jika memerlukan pasokan air bersih.
Kelurahan juga diminta menyediakan tandon penampungan air.
Bila ada yang kelurahan yang membutuhkan langsung dari BPBD konsultasi.
Atau nelpon dari PDAM yang mau dikirim di kelurahan mana.
Dua tangki, bisa tiga tangki sesuai dengan kebutuhan.
BPBD Kota Semarang mengimbau warga di wilayah langganan krisis air bersih.
Menghemat pemakaian air.
Sebab kemarau tahun ini diprediksi berlangsung lama dan lebih kering.